Bukan hanya showroom otomotif dan perusahaan rokok saja yang menggunakan jasa Sales Promotion Girl atau SPG untuk mempromosikan produknya.
Satuan Polisi Lalu Lintas Polrestabes Surabaya tidak mau kalah untuk mensosialisasikan budaya tertib berlalu lintas.
Polrestabes Surabaya juga menggunakan jasa SPG.
Kehadiran para sales promotion girl ini nampaknya menjadi daya tarik tersendiri saat Polrestabes Surabaya tengah mengkampanyekan budaya tertib lalu lintas.
Para SPG ini sengaja dilibatkan dalam kegiatan agar pengguna motor semakin memahami pentingnya tertib dalam berlalu lintas.
Dalam kegiatan bertajuk Millennial Road Safety Festival ini, mereka bertugas mendampingi polisi saat mensosialisasikan budaya tertib lalu lintas.
Seperti menempelkan stiker dan mengganti helm.
Dan untuk razia kali ini kita melibatkan adik-adik duta lalu lintas dari Kota Surabaya dan juga mbak-mbak cantik semua, kalian bisa lihat semua. Mereka.
Ibaratnya jadi ikon milenial juga.
Satlantas Polrestabes Surabaya berencana menggelar Millennial Road Safety Festival pada 23 Februari 2019 dan 2 Maret 2019 di Jatim Expo dan Grand City.
Program Polri ini ditujukan mengkampanyekan keselamatan berlalu lintas utamanya kepada generasi muda.
Kegiatan menempel stiker dan membagikan helm pun mendapat sambutan positif dari masyarakat.
Bagus nggak untuk ketertiban lalu lintas? Menurut pendapat Mas sendiri gimana?
Sering diadakan. Heeh.
dari data kepolisian sepanjang tahun dua ribu delapan belas
Persen kejadian kecelakaan lalu lintas didominasi dari kalangan usia 17 tahun hingga 35 tahun.
Selain human error, kecelakaan lebih banyak disebabkan karena pelanggaran lalu lintas.
Lukman Rozak, Surabaya.